Gunung Merapi di perbatasan Daerah Istimewa Yogyakarta meletus freatik Jumat pagi.
Dan rilis yang dikeluarkan BPBD DIY meminta masyarakat tetap tenang.
Dan menjauhi radius 3 km dari puncak Merapi.
Letusan terjadi sekitar pukul 7 lebih 30 waktu Indonesia Barat.
Secara visual, letusan mengarah ke atas sementara abu vulkanik mengarah ke tenggara.
Tim reaksi cepat BPBD DIY saat ini sedang mengecek kondisi Merapi.
Sementara itu meski terjadi letusan freatik hingga berita ini diturunkan,
Bandara Adi Sumarmo masih beroperasi normal.
Dan langsung saja kita ke Yogyakarta untuk memantau situasi terkini terkait semburan abu vulkanik Gunung Merapi.
Ya, sudah ada Hendrawan Setiawan.
Ya, Hendrawan, bagaimana saat ini kondisi Gunung Merapi di sana?
Dan himbauan dari BPBD setempat seperti apa?
Ya, kondisi Gunung Merapi bisa Anda lihat langsung di belakang saya.
Gunung Merapi saat ini dalam kondisi yang normal sesuai yang disampaikan oleh BPPTKG Yogyakarta.
Yang menyatakan bahwa letusan freatik hanya atau erupsi freatik hanya terjadi 5 menit saja.
Dan bila beberapa waktu yang lalu di lokasi saat ini saya melaporkan terjadi hujan abu yang sangat tipis.
Saat ini hujan abu sudah tidak.
Nah, BPPTKG menyampaikan bahwa ya, masyarakat hanya diminta untuk memakai masker.
Bila di daerahnya terjadi hujan abu.
Dan informasi terakhir yang kami peroleh menyatakan bahwa di letusan freatik tadi sudah selesai.
Dan ini adalah letusan freatik ketujuh yang pernah terjadi setelah erupsi 2000.
Letusan freatik ini adalah letusan yang terjadi di permukaan.
Dan berbeda dengan letusan magmatis yang sudah diketahui gejalanya lewat gempa-gempa yang terjadi.
Gempa vulkanik dalam, kemudian vulkanik dangkal, dan kemudian di Merapi ini ada gempa multifase.
Namun letusan freatik ini hanya terjadi ada perubahan suhu saja tadi pagi sekitar pukul 6 waktu Indonesia Barat.
Pada letusan sebelumnya biasanya di puncak terjadi hujan dan kemudian.
Ini memicu keluarnya gas disertai abu vulkanik.
Namun bila saya mengkonfirmasi ke BPPTK.
Menyampaikan bahwa tadi saat kejadian tidak ada hujan di puncak Merapi.
Namun diperkirakan karena kondisi dari Merapi ini banyak gas yang terus keluar.
Namun ada yang mengendap ini kemudian muncul keluar menjadi erupsi freatik.
Bila sebelumnya disampaikan ada pasir, namun fakta yang kami lihat adalah.
Mengapa pasir dan abu vulkanik berbeda? Karena dari sisi ukuran ini berbeda.
Dan bila kita lihat letusan freatik ini arahnya ke atas, 5.500 meter.
Berbeda dengan letusan magmatis tahun 2000.
Di mana ada letusan eksplosif yang mengarah ke atas dan juga ada wedus gembel.
Yang merupakan letusan khas dari Gunung Merapi.
Namun sekali lagi bahwa letusan freatik ini adalah letusan yang ketujuh.
letusan yang ketujuh ini adalah letusan yang ketujuh
dan letusan yang ketujuh ini adalah letusan yang ketujuh
Ini sudah menjadi hal yang biasa bagi warga Yogyakarta.
Di lokasi saat ini saya menyampaikan laporan ini juga warga masyarakat beraktivitas seperti biasa.
Mereka hanya melihat sesekali saja ke gunung.
Namun saat ini kondisi juga saat ini sudah normal-normal saja.
Dan masyarakat beraktivitas kembali seperti biasanya di daerahnya masing-masing.
Iya, Hendrawan, walaupun dikatakan bahwa ini adalah letusan freatik dan juga sempat mengeluarkan gas begitu,
Apakah warga di sana juga sempat tercium
Bau yang sangat tajam.
Dan juga apakah bantuan dari BPBD sudah menyalurkan masker untuk warga di sana?
Ya, kalau kita lihat letusan tipe letusan ini tidak ada yang saya alami setidaknya sampai saat ini.
Dan informasi yang beredar dari BPBD tidak ada bau yang menyengat yang berbeda.
Seperti letusan magmatis yang terjadi terakhir pada tahun 2000.
Namun memang ada hujan abu di lokasi.

Karena BPBD juga sudah meminta warga yang tinggal di radius 3 sampai 5 km ini untuk waspada.
Dan BPBD sudah membagikan masker ke mereka.
Dan bila diperlukan untuk mengungsi, warga diminta mengungsi ke lokasi-lokasi yang sudah ditentukan.
Artinya yang harus atau yang paling diwaspadai warga adalah abu vulkanik saja.
Tentu saja abu vulkanik.
Adalah suatu hal yang
Biasa bagi warga masyarakat yang tinggal di gunung atau tinggal di seputaran gunung api.
Seperti di Indonesia tentu saja tidak hanya Gunung Merapi saja.
Saat ini juga misalnya kita ingat di Gunung Sinabung saat ini masih terus melakukan erupsi.
Terus terjadi erupsi magmatis.
Di mana warga masyarakat juga terus berhati-hati memakai masker bila terjadi hujan abu.
Begitu pula warga di Merapi.
Mereka sudah terbiasa dengan erupsi Merapi terakhir tahun 2000.
Memang menjadi pertanyaan.
Apakah kemudian ini Merapi akan erupsi lagi?
Mengingat Merapi adalah gunung teraktif di dunia.
Dan kita tahu interval dari erupsi Merapi adalah 3 sampai dengan 7 tahun.
Sementara ini sudah memasuki tahun ke-8 namun tidak terjadi erupsi lagi.
Informasi yang kami peroleh dari BPPTKG juga menyampaikan bahwa erupsi freatik bagi gunung api merupakan suatu hal yang positif sebenarnya.
Karena di mana gunung api ini mengeluarkan energinya sedikit.
Karena bila gunung api ini menahan energi yang cukup banyak,
Tentu letusannya akan jauh lebih besar dari letusan freatik atau letusan yang bersifat magmatis ini.
Yang bisa menimbulkan korban jiwa seperti yang terjadi pada letusan erupsi Merapi sebelumnya.
Lady dan Ila.
Jadi hanya ada hujan abu begitu ya di radius 3 km.
Sementara itu bagaimana himbauan untuk para pendaki?
Ya.
Para pendaki.
Memang dihimbau tadi untuk turun.
Namun informasi yang terakhir.
Ada 120 orang pendaki yang berada di Pasar Bubrah disampaikan bahwa mereka dalam kondisi yang baik-baik saja.
Kemudian lokasi wisata, informasi terakhir juga masih ditutup.
Kami belum mendapatkan update terakhir apakah saat ini sudah dibuka.
Dan bila sebelumnya kami mendapatkan informasi dari BPBD DIY yang menyampaikan bahwa Bandara Adi Sucipto Yogyakarta
Sekali lagi Adi Sucipto, Yogyakarta ini tadi dalam kondisi yang ditutup.
Namun informasi yang terakhir yang kami konfirmasi kepada pihak bandara,
Kondisi bandara dari tadi sampai dengan sekarang tidak ditutup sama sekali.
Hanya melakukan pengaturan air traffic control atau pengaturan pesawat yang dilakukan oleh air traffic control.
Supaya tidak melalui daerah yang dilalui oleh abu vulkanik akibat letusan freatik ini.
Meski mayoritas dari letusan freatik ini adalah gas,
Namun tentu saja abu vulkanik ini juga perlu diwaspadai khususnya bagi warga masyarakat yang mengalami hujan abu di wilayah masing-masing.
Dan Ila. Ya, dan terakhir himbauan bagi masyarakat yang ada di sekitar, mereka dievakuasi ke mana untuk yang radius 3 km begitu, Hendrawan?
Ya, informasi yang kami peroleh warga masyarakat tadi memang sempat ada kekhawatiran.
Namun informasi terakhir mereka.
Sudah kembali ke rumah mereka masing-masing, mengingat erupsi hanya terjadi 5 menit saja.
Dan yang perlu digarisbawahi adalah saat ini meski terjadi erupsi freatik,
Namun kondisi Gunung Merapi dalam status yang paling rendah, yaitu status aktif normal.
sehingga warga masyarakat yang berada di sekitar merapi

Dan kemudian.
Warga masyarakat yang mungkin mendapatkan informasi karena keluarga mereka berada di sekitar Gunung Merapi diminta untuk tenang.
karena warga masyarakat yang mungkin mendapatkan informasi karena keluarga mereka berada di sekitar gunung merapi
diminta untuk tenang
karena letusan freatik ini adalah letusan yang tidak hanya terjadi sekali ini setelah erupsi dua ribu sepuluh

Namun ini adalah suatu hal yang perlu diwaspadai masyarakat, hanya hujan abunya khususnya.
Dan ini merupakan suatu hal yang mencerminkan kehidupan harmoni antara warga masyarakat di seputaran lereng Merapi.
Dengan alam khususnya.
Gunung api.
Laporan Andra Hendrawan.